Sebuah balon raksasa di Ponorogo, Jawa Timur yang siap diterbangkan akhirnya diamankan oleh polisi.
Balon udara tanpa awak tersebut dinilai membahayakan penerbangan dan dapat menimbulkan kebakaran.
Senin pagi, petugas Polsek Sumoroto, Kecamatan Kauman, menggagalkan penerbangan balon udara tanpa awak berukuran raksasa.
Balon ini memiliki tinggi 30 meter dengan diameter 8 meter.
Selain mengamankan balon raksasa, polisi juga mengamankan 13 balon udara tanpa awak lain serta ribuan petasan berbagai ukuran.
Menurut Kapolres Ponorogo, AKBP Arief Fitrianto, balon udara tanpa awak dapat membahayakan penerbangan karena bisa terbang hingga ketinggian 5 km.
Selain itu, balon udara yang diterbangkan dengan api ini juga berpotensi menimbulkan kebakaran rumah maupun kebakaran hutan.
Kapolres juga menegaskan pelaku bisa dijerat dengan Undang-Undang Penerbangan dengan ancaman hukuman maksimal 20 tahun penjara atau seumur hidup.
Masyarakat bahwa ke depan merayakan Hari Raya Idul Fitri tidak perlu dengan menerbangkan balon dan membunyikan mercon.